Bentrokan antara massa yang diduga dari perguruan silat dengan warga sekitar pecah di Jalan Raya Kecamatan Karanggeneng, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Rabu sore.
Saat bentrokan, massa terlihat berlarian dan saling melempar batu hingga terdengar bunyi tembakan peringatan berulang kali dari petugas kepolisian.
Akibat kejadian ini, tiga orang dari masa perguruan silat terluka di bagian kepala dan harus dilarikan ke puskesmas terdekat.
Kecamatan Karanggeneng terjadi gesekan antara konvoi masyarakat tadi dengan warga sekitar yang mengakibatkan 3 orang dari peserta konvoi tersebut mengalami luka-luka.
Kapolres Lamongan mengimbau agar warga menahan diri dan tidak terpancing dengan kejadian ini.
Sementara untuk mencegah terjadinya bentrok susulan, polisi disiagakan di setiap mapolsek yang ada di seluruh Kabupaten Lamongan.
Kericuhan terjadi saat puluhan mahasiswa dari Gerakan Rakyat dan Mahasiswa Indonesia di Gowa, Sulawesi Selatan menggelar unjuk rasa Rabu siang.
Adu jotos dan aksi kejar-kejaran pun tak terhindarkan. Dalam peristiwa ini, dua mahasiswa harus dievakuasi lantaran jatuh pingsan di tengah.
Keributan dengan aparat kepolisian. Unjuk rasa dilakukan untuk memprotes kelangkaan BBM jenis solar di pasar. Selain itu, mereka juga menolak rencana.
Penghapusan BBM bersubsidi jenis premium. Aksi dilakukan dengan memblokade jalur Trans Sulawesi. Rabu sore, kericuhan berakhir setelah polisi melakukan langkah persuasif.